Presiden Indonesia ketiga Baharudin Yusuf Habibie meminta Presiden Joko Widodo.
Untuk meninjau kembali hukuman mati kepada sejumlah terpidana.
Seperti yang dilansir cnnindonesia.com melalui suratnya.
Habibie juga mengatakan dari laporan advokat dan lembaga swadaya masyarakat.
Salah seorang terpidana mati, Zulfikar Ali, ternyata tidak bersalah.
Habibie menegaskan sangat mungkin perang terhadap narkoba dilakukan tanpa menerapkan hukuman mati.
Ia memaparkan hal itu dapat dilakukan seperti negara Swedia.
Habibie mengimbau Presiden untuk mempertimbangkan kembali.
Yaitu moratorium kebijakan hukuman mati karena lebih dari 140 negara.
Sudah menetapkan atau menghapus kebijakan ini.